Mengaku sebagai anggota kepolisian, seorang pelaku tindak pidana pencurian dengan penodongan.
Ditangkap oleh tim Jatanras Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari.
Aparat menembak kaki pelaku saat proses penyidikan.
Pelaku dibekuk di Kecamatan Ujung Pandang usai aparat mendapati laporan terkait dengan tindakan pelaku.
Yang mengambil ponsel salah satu warga.
Dalam aksinya tersebut, pelaku bergaya seperti anggota polisi yang sedang menindak pelanggar lalu lintas.
Dari hasil interogasi, petugas telah melakukan pelaku maksud kami, pelaku telah melakukan modus serupa.
Sebanyak puluhan kali di beberapa tempat di Sulawesi Selatan.
Dari pelaku, polisi pun menyita sejumlah kartu atau kartu identitas milik korban dan juga rompi polisi.
Yang digunakan pelaku saat melakukan aksinya.
Beberapa TKP yang dilakukan oleh pelaku dari hasil interogasi kami sebanyak 23 TKP.
Di antaranya di daerah Makassar, Kabupaten Maros, Kabupaten Baru, dan Parepare.
Pelaku dilumpuhkan karena melakukan perlawanan saat dilakukan pengembangan untuk pencarian barang bukti.
Serta penunjukan TKP lain.